Pemerintah telah mengalokasikan anggaran 855,5 miliar rupiah untuk menjadi tuan rumah pertemuan IMF World Bank di Bali pada Oktober 2000.
Anggaran ini digunakan untuk pembangunan infrastruktur serta sarana penunjang pertemuan dan wisata bagi para peserta.
Apa saja dampak ekonomi dari pertemuan IMF World Bank? Apakah akan lebih besar dibandingkan anggaran yang dikucurkan pemerintah?
Kami akan bahas dalam menakar dampak ekonomi IMF World Bank Annual Meeting 2000.
Sebelum kita melihat dampak ekonominya, kita lihat dari gelaran-gelaran yang pernah digelar Indonesia berskala internasional tentunya.
Itu pada APEC 2013 yang juga digelar pada bulan Oktober tahun 2016.
Terlihat dari sini, ini adalah pertumbuhan PDRB yaitu produk domestik regional bruto, sehingga ini adalah PDB dari Bali sendiri.
Di sektor konstruksi pada saat penyelenggaraan APEC 5 hingga 7 Oktober 2013 kita lihat.
Dari dampaknya ini terlihat dari konstruksi tentunya karena ingin menyambut ribuan delegasi dari ratusan negara tentunya.
Ini juga tentunya akan menjadi hal yang sangat penting untuk infrastruktur serta sarana penunjang lainnya.
Terlihat dari tahun 2012 ini belum masuk tahun pagelaran APEC di 2013 saja.
Sudah ada tren dari pertumbuhan dari sektor konstruksi untuk pertumbuhan ekonomi di Bali.
Di kuartal ketiga 2012 ini tentunya pembangunan infrastruktur dikebut untuk menjadi tuan rumah APEC 2013.
Kemudian ada penurunan di kuartal keempat dan pada saat penyelenggaraannya karena memang sudah jadi semuanya.
Justru konstruksinya terlihat sekali hanya 4,2%.
Sehingga terlihat jika tidak ada pembangunan yang cukup signifikan secara konstruksi.
Ini terlihat PDB di Bali hanya sekitar 4 persenan.
Bahkan di kuartal keempat 2013 terjadi negatif.
Terlihat adanya kucuran dana yang masuk ke dalam sektor konstruksi yang sangat besar.
Membuat akhirnya pertumbuhan ekonomi di Bali dari sektor konstruksi.
Ini bahkan mencapai double digit 23% tertingginya di kuartal ketiga 2020.
Dibandingkan dengan kuartal-kuartal setelah APEC 2013 digelar.
Ini hanya dari sektor konstruksi.
Kita lihat bagaimana dari sektor lapangan usaha akomodasi, tentunya hotel.
Kemudian juga penyewaan dari kantor kantor dan juga.
Mobil untuk sarana transportasi ini terlihat justru paling tinggi pada saat gelarannya dilangsungkan.
Yaitu di bulan Oktober sehingga masuk ke kuartal ketiga hingga ke kuartal keempat.
Membuat akhirnya pertumbuhan ekonomi dari sektor usaha akomodasi pun juga mencapai level tertinggi.
Yaitu di 14,3% walaupun di kuartal keempatnya turun sangat jauh.
Terlihat sekali ada perbedaan yang sangat signifikan pada saat adanya gelaran berskala internasional.
Dengan tamu ribuan orang.
Langsung terasa di level pertumbuhan ekonomi, khususnya untuk akomodasi di Bali itu mencapai 14,3%.
Dan di akhir tahun yang juga sebenarnya pada saat liburan akhir tahun.
Ini justru sumbangan pertumbuhan ekonomi dari sektor akomodasi hanya 5,8%.
Tidak hanya dari akomodasi, tentunya makanan minuman juga karena tentunya para delegasi.
Dan juga para undangan ini membutuhkan makanan dan minuman yang juga akan ada kaitannya kembali.
Dengan sektor.
perhotelan, tentunya ini juga tidak terlepas dari hotel dan juga restoran.
Terlihat kembali angka yang paling tinggi di kuartal ketiga ini mencapai 6,5%.
Sementara di kuartal keempat 4,7%.
Sehingga kalau kita berkaca dari event sebelumnya berskala besar juga APEC 2013.
Ini terlihat dari sektor makanan, minuman, kemudian juga akomodasi dan juga dari sektor konstruksi.
Kita lihat untuk Oktober nanti pertemuan untuk IMF World Bank Annual Meetings 2020.
Kita lihat dulu berapa besar acaranya, berapa banyak pesertanya.
Yaitu ada diperkirakan mencapai 19.800 peserta. Ini yang datang tentunya dari 189 negara.
Nah, dari 19.800 peserta ini terdiri dari 5.050 delegasi, ada 5.000 mancanegara.
Delegasinya tentunya ini semua membutuhkan tempat untuk menginap, tentunya membutuhkan sarana transportasi.
Dan juga tentunya membutuhkan makanan dan minuman.
Kemudian ada 50 delegasi domestik dan 14.750-nya ini non delegasi.
Yaitu terdiri dari NGO mencapai 13.000 mancanegara.
Kemudian juga untuk domestiknya ada 1.750, ada NGO, kemudian juga ada media.
Di sini ada investor tentunya yang akan juga mengikuti gelaran pertemuan tahunan antara IMF dan juga World Bank.
Dan terakhir adalah akademisi di sini.
Kalau kita lihat dari jumlahnya.
Peserta. Kembali saya singgung pasti membutuhkan sarana transportasi.
Tempat menginap, untuk bekerja, makan, minum, sehingga mereka semua ini juga harusnya memutar ekonomi, dampaknya sangat-sangat besar.
Dan diperkirakan secara rata-rata dari 19.800 peserta ini akan menghabiskan waktu sebanyak 9 hari di Pulau Bali.
Karena untuk gelarannya sendiri dari IMF dan juga World Bank ini ada seminggu, 7 hari.
Sehingga diperkirakan mereka akan datang sehari atau 2 hari sebelum gelaran IMF World Bank digelar.
Dan juga akan pulang satu hari setelah gelaran usai.
Sehingga memang ini akan membutuhkan akomodasi yang tidak sedikit tentunya.
Dan juga membutuhkan banyak hal yang membuat akhirnya pertumbuhan dari infrastruktur dan juga pertumbuhan dari ekonomi di Bali juga akan sangat tinggi.
Kita lihat sekarang untuk apa saja yang sudah dikucurkan.
Ataupun yang sudah dibangun oleh pemerintah untuk kesiapan dari pertemuan IMF World Bank Annual Meetings 2018.
Ini kita lihat dampaknya sekarang.
Dampak langsung ke ekonomi Bali, tadi pemerintah sudah mengucurkan dana sekitar 855 miliar rupiah.
Dan ini adalah dana yang diperkirakan akan langsung masuk dan juga terasa ke pertumbuhan ekonomi Dali.
Yaitu di Bali diperkirakan 5,9 triliun rupiah atau hampir 6 triliun rupiah.
Bayangkan pemerintah ini mengklaim hanya mengeluarkan sekitar 855 miliar rupiah saja dana yang dikucurkan pemerintah untuk penyelenggaraan IMF World Bank Annual Meetings 2018.
Terlihat dampak langsungnya saja sudah 6 triliun rupiah.
Sehingga berkali-kali lipat jika memang pemerintah bisa memaksimalkan gelaran dari IMF dan juga World Bank Annual Meetings di Bali ini.
Dan 3 triliunnya.
Untuk dampak langsungnya ini ke sektor infrastruktur seperti misalnya adalah tidak hanya pembangunan ataupun juga peluasan apron dari Bandara Igusti Ngurah Rai.
Untuk pesawat pesawat dari petinggi petinggi negara yang akan datang.
Kemudian juga akan ada seperti misalnya adalah underpass Ngurah Rai.
Ini untuk mempercepat para delegasi dan juga para tamu undangan dari bandara untuk menuju ke tempat penyelenggaraan.
Dan juga tentunya ada Pelabuhan Benoa yang juga sudah terkatung-katung.
Ini untuk pembangunannya selama belasan tahun dengan adanya gelaran ini.
akhirnya pemerintah mengucurkan dana yang tidak sedikit
3 triliun rupiah secara total untuk membangun infrastruktur infrastruktur tersebut.
Dan untuk sisanya 1,1 triliun rupiah ini tentunya didapatkan dari sektor pariwisata.
Karena juga nanti pada saat penyelenggaraannya akan ada UMKM UMKM yang berjualan di dalam sana.
Sehingga juga tentunya akan menghidupkan ekonomi rakyat Bali dan juga UMKM di Pulau Bali.
Dan juga membuat tentunya industri pariwisata akan semakin menggeliat lagi.
Karena tidak hanya kerja saja, para delegasi pun juga nantinya akan pasti meluangkan waktu untuk berlibur.
Untuk menikmati keindahan Bali, untuk menikmati keindahan budaya Bali.
Dan juga tentunya akan menyantap kuliner-kuliner khas Bali.
Dan diperkirakan keuntungannya ataupun dampak langsung ekonominya untuk industri pariwisata di Bali ini mencapai 1,1 triliun rupiah.
Itu dampak langsungnya. Kita lihat untuk dampak ekonomi yang tidak langsung.
Dan ini akan membuat ke pertumbuhan ekonomi Bali yang diperkirakan pada tahun 2018 ini tanpa adanya gelaran IMF World Bank Annual Meeting 2018.
Dan dampaknya ini diperkirakan dengan adanya IMF dan World Bank Annual Meetings, bahkan pertumbuhan ekonomi di Bali pada tahun
akan membuat pertumbuhan ekonomi bali yang tidak langsung dan ini akan membuat pertumbuhan ekonomi bali yang dipikirkan pada tahun dua ribu delapan belas ini
Yang memang sempat melemah di tahun 2017 karena adanya dampak dari letusan Gunung Agung sehingga membuat akhirnya banyak sekali.
Wisatawan lokal maupun juga mancanegara yang akhirnya membatalkan liburannya ke Bali.
Tentunya akan membuat pertumbuhan ekonomi Bali pada saat 2017 juga akhirnya menurun.
Itu dari pertumbuhan ekonomi, kita lihat untuk output perekonomian di Bali dengan adanya gelaran berskala internasional yang diikuti oleh.
189 negara ini diperkirakan outputnya perekonomian bertambah sebesar 7,8 triliun rupiah.
Kita singgung lagi tentunya tidak terlepas dari infrastruktur, infrastruktur dan juga infrastruktur.
Jika kita berbicara tentang infrastruktur juga tentunya akan bisa digunakan lagi setelah IMF World Bank Annual Meetings digelar.
Seperti misalnya perluasan apron, kemudian juga underpass dari Ngurah Rai dan juga Pelabuhan Benoa, Tanjung Benoa.
ini juga penting
Juga tidak hanya akan berhenti digunakan pada saat pegelaran saja, namun setelah gelaran IMF dan juga World Bank Annual Meetings.
Seluruh infrastruktur yang dibangun untuk acara tersebut juga akan bisa digunakan dan dimanfaatkan oleh masyarakat Indonesia dan juga untuk turis asing.
Kita lihat untuk infrastruktur ini mencapai 3 triliun rupiah untuk outputnya, kemudian untuk perhotelan dan juga untuk akomodasi ini mencapai hampir 1 triliun rupiah.
Dan ini juga tidak lupa berbelanja.
Pasti kalau pada saat liburan para peserta ini juga kembali tidak hanya akan bekerja, pasti akan menyempatkan diri untuk menikmati keindahan alam, menikmati keindahan budaya Bali.
Dan juga tentunya akan menghabiskan uang untuk berbelanja oleh-oleh.
Yang diperkirakan akan menyumbang output keekonomiannya mencapai 0,8 triliun rupiah.
Dan kita lihat lagi dampaknya dari IMF World Bank meetings pada Oktober.
2018 nanti. Ini adalah jumlah kesempatan kerja karena mau tidak mau 19.000 orang ini tentunya membutuhkan layanan yang maksimal.
Apalagi petinggi-petinggi dari World Bank, kemudian juga Menteri Keuangan dari 189 negara.
Tentunya membutuhkan orang orang yang menyiapkan lah paling tidak untuk keperluan keperluan dari seluruh delegasi.
Kemudian juga pembangunan infrastruktur juga membutuhkan tenaga kerja tentunya.
Kemudian hotel-hotel juga pasti akan menambah staffnya karena banyaknya tamu yang akan masuk dalam sekali waktu.
Dalam rentang waktu rata rata 9 hari tersebut.
Sehingga diperkirakan jumlah kesempatan kerja selama IMF dan juga World Bank Annual Meetings 2018 ini bahkan bisa mencapai 32.700 orang.
Tentunya dari berbagai sektor, sektor perhotelan, makanan minuman, konstruksi juga ini akan membutuhkan banyak sekali orang.
Untuk bekerja di sana dengan.
Adanya pekerjaan ini tentunya akan menambah daya beli masyarakat yang juga terkena dampak dari kerja selama IMF World Bank Annual Meeting 2018.
Tidak hanya jumlah orang yang sangat fantastis untuk kesempatan kerja selama IMF World Bank.
Namun juga dari sisi pendapatan real untuk di Bali sendiri ini diperkirakan karena dengan semakin banyaknya permintaan.
Juga tentunya akan menambah dari penghasilan tentunya untuk orang-orang yang bekerja khususnya di bidang jasa.
Kemudian juga untuk dari sektor pekerjaannya ini juga diperkirakan akan bertambah sehingga mau tidak mau mengurangi jumlah pengangguran tentunya di Bali dan juga di daerah sekitarnya.
Jika kita berbicara tentang pertemuan atau juga annual meetings IMF dan juga World Bank di Bali 2018.
Dampaknya sepertinya tidak akan hanya terasa di Bali saja karena pemerintah juga menjual 63 paket wisata.
Untuk para peserta yang akan mengikuti IMF dan juga World Bank Annual Meetings 2018 seperti misalnya Labuan Bajo.
Kemudian juga ada paket wisata ke Lombok, Yogyakarta, Banyuwangi, Toraja, kemudian juga Danau Toba.
Sehingga kita harapkan saja berjalan mulus, kemudian juga para peserta juga happy selain menikmati indahnya alam di Bali juga bisa berlibur.
Menikmati keindahan alam Indonesia lainnya, tidak hanya dari Bali, juga tentunya tadi sudah saya sebutkan beberapa tempat yang tidak kalah indahnya dengan Bali.
Dengan mereka merasa nyaman, kemudian juga mereka merasa tempat yang sangat indah bukan tidak mungkin.
Mereka akan kembali ke negaranya, kemudian juga kembali ke Indonesia untuk menikmati indahnya alam Indonesia tanpa harus ada pertemuan IMF dan juga World Bank Annual Meetings.